Lebih dari 11.000 rumah rusak akibat gempa yang melanda Pidijaya, Aceh.
Sepekan berlalu, pembersihan puing dan pendataan rumah rusak masih berlangsung.
Pemulihan pasca gempa masih menyisakan kendala.
pemulihan pasca gempa masih menyisakan kendala
pemulihan pasca gempa masih menyisakan kendala

pemulihan pasca gempa masih menyisakan kendala